Sebagai negara kepulauan terbesar di dunia dengan luas wilayah 1,9 juta meter persegi,
Tidak diragukan lagi Indonesia memiliki potensi hasil laut yang besar.
Hasil laut Indonesia bahkan berkontribusi terhadap industri perikanan dunia.
Ekspor hasil laut Indonesia didominasi oleh udang, teri, kepiting, rumput laut, dan ikan tuna.
Menurut data dari Badan PBB Bidang Pangan dan Pertanian FAO,
Tahun 2014 Indonesia masuk dalam daftar 10 negara penghasil ikan terbesar di dunia.
Indonesia berada di posisi kedua setelah Tiongkok dengan produksi 6 juta ton ikan.
Disusul Amerika Serikat, Rusia, dan Jepang.
Negara-negara yang merupakan importir ikan terbesar Indonesia adalah Tiongkok, Thailand, dan Jepang.
Berdasarkan data Badan Pusat Statistik, volume ekspor terbesar pada 2014 adalah sekitar 344 ribu ton ke Tiongkok.
Sementara nilai ekspor perikanan nasional antara Januari sampai Desember 2016 adalah 4 juta dolar Amerika.
Berdasarkan informasi dari Kementerian Kelautan dan Perikanan,
Angka ini naik 5,8% dari periode yang sama pada 2015.
Nilai ekspor pun meningkat ke beberapa tujuan seperti Tiongkok, Amerika Serikat, dan Uni Eropa.
Tetapi harapan untuk menjadi eksportir nomor satu di dunia masih sulit terrealisasi.
Indonesia menghadapi sejumlah kendala, antara lain maraknya pencurian ikan di laut dan merosotnya jumlah nelayan di Indonesia.
Banyak kalangan berharap sektor perikanan Indonesia dapat bangkit.
Dibutuhkan kerjasama berbagai pihak dan tindakan tegas pemerintah.

Kepulauan terbesar di dunia ini mampu menjadi eksportir hasil laut terbesar di dunia.
Anur Gewang, CNN Indonesia.
Indonesia memiliki kekayaan laut yang luar biasa dari ikan, seafood, kerang, rumput laut.
Ini adalah semua produk-produk yang kita gemari dan juga digemari oleh para konsumen di seluruh dunia. Nah,
Kali ini saya berada di Gresik untuk bertemu dengan seorang pengusaha yang memanfaatkan ya konsumen yang gemar memakan seafood.
Kelola Mina Laut yang didirikan oleh seorang pengusaha.

Yang telah melakukan ekspor ke seluruh dunia dan sukses membangun industri pengolahan seafood di Gresik, Jawa Timur.
Luar biasa, dari tahun 94 sudah melakukan ekspor ya.
Mungkin bisa cerita sedikit karena biasanya ini kan kita jarang ya success story di mana sebuah perusahaan Indonesia produknya dikirim go international ke seluruh dunia.
Tapi sebelumnya Pak Najik bisa ceritakan sedikit kita persisnya ada di mana, apa yang diolah dan mungkin cerita sedikit ya proses dari pengolahan seafood ini supaya menjadi barang ekspor.
Oke, jadi perusahaan ini ya saya dirikan ya mulai tahun
Yang kita lakukan ekspor itu adalah ikan yang paling kecil, itu adalah ikan teri nasi.
Teri yang kecil-kecil itu.
Kecil-kecil itu ya?
Menangkapnya aja, bayangkan aja susah bagaimana, apalagi mengumpulkan.
Dan kita sekarang ini punya ya disebut sebagai eksportir ikan teri nasi yang paling besar di dunia.
Oh, jadi pembeli pertamanya itu dari Jepang ya?
Dan sampai sekarang Jepang.
Pak Naji, kenapa teri sebagai seafood yang pertama yang dijadikan inilah barang ekspor?
Saya dalam pengembangan bisnis, saya selalu mencari diferensiasi, keunikan.
Kalau saya jual yang lain nggak ada keunikan.
Dan orang Jepang itu kan makanan tradisional kan dengan ikan teri.
Di Jepang suplainya berkurang, dia mencari sumber bahan baku yang baru.
Ada di Indonesia.
Dan di Indonesia sumber bahan bakunya cukup banyak, tapi bagaimana cara menangkapnya dan cara mengolahnya.
Olahnya menjadi kualitas sesuai dengan harapan market Jepang sana.
Waktu itu pertama kali jadi mendapat pesanan itu, proses sampai mendapat pesanan untuk pertama kali itu seperti apa, Pak Najik?
Dari awal ya memulai usaha ini.
Pasti kan ada tahap-tahapan yang dilalui dan cukup ini ya, pasti cukup menantang kan.
Jadi dulu itu tidak ada orang yang menangkap teri.
Saya malah, tolong ditangkap ikan ini.
Pak, ikan yang besar aja nggak ada yang beli.
Udahlah, saya jamin Anda nangkep berapa saja akan saya beli.
Terpaksa saya melakukan edukasi.
Nah, karena saya berangkat dengan bisnis adalah market oriented dulu.
Market sudah ada.
Nah, bagaimana kita edukasi nelayan, kita kasih es gratis.
Cool box yang putih itu untuk menyimpan supaya dingin gratis juga.
Hasil berapapun kita beli dengan harga yang sudah disepakati, kemudian kita olah.
Jumlah nelayan waktu itu yang dilibatkan untuk ekspor pertama kali berapa?
Itu di Tuban kurang lebih ya ada 200 perahu nelayan itu.
Nah, setiap hari saya bagi es, kadang nggak dapat, kadang dapat, ada sedikit.
Nah, bayangkan Mbak Desi ya, saya satu.
2 bulan pertama baru lengkap satu kontainer.
Itu kurang lebih 7 ton setengah. 7 ton.
tujuh ton setengah

Nah, ketika pertama kali shipment itu.
Itu dalam bentuk kering.
Dalam bentuk kering.
Nah, untuk meyakinkan, karena setahu saya biasanya untuk ekspor itu.
Prosesnya juga jauh lebih panjang, apalagi orang Jepang kan.
Kualitasnya juga harus ada spesifikasi yang tinggi.
Itu bagaimana caranya?
Nah, mereka pada saat sebelum proses kita undang datang.
Mengecek bagaimana kualitasnya dengan contoh sampel yang ada.
Begitu pada saat proses juga dia akan ngecek.
Kemudian sampai untuk ekspor pun dia cek satu-satu.
Nah, dari situlah ya kita memulai.
Nah, pada saat itu nggak dibayangkan bahwa ekspor langsung untung.
Hotel pertama karena kosnya mahal.
Kapasitas produksi yang nggak memenuhi, ya rugi juga itu.
Dari antara cost dan harga jual yang pertama kali.
Itu kira-kira berapa waktu itu untuk satu kontainer itu?
Jadi harga pokok produksi dengan harga jual itu sama.
Sehingga kita rugi biaya-biaya administrasi umum ya itu.
Nah, saya nggak mau menyerah.
Ternyata setelah pengembangan usaha.
Baru expert ketiga itu kita akan melakukan break even point.
Ekspor ketiga.
Masih ke Jepang dengan produk yang sama. Iya.
Jumlahnya lebih tinggi atau masih?
Kontainer yang pertama.
Apa feedback dari mereka?
Mereka merasa bahwa ini memuaskan dan memenuhi standar.
Karena kebutuhan mereka itu cukup banyak.
Kemudian kualitasnya juga oke.
Sehingga mereka accept barang kita.
Sehingga ayo terus terus kembangkan.
Dari situlah kita akan mengembangkan yang lain.
Begitu ada ikan terinasi, kita akan ambil.
Begitu, nah, sehingga kita expand-expand ke sana.
Itulah dimulai bisnis kami yang namanya kelola Mina Laut ini.
Nah, itu dimulai dari satu kontainer yang isinya teri.
Sekarang ada macam-macam ya.
Kalau saya lihat ada ya selain teri tentu saja seafood, udang seperti yang kita lihat ini kepiting. merah, Tuna.
Tapi bahkan sampai sayur mayur juga ya, daging dan lain sebagainya.
Bagaimana dari tahun ke tahun itu kan break evennya cukup cepat.
Setelah ikan teri kita kuasai, market sudah stabil, saya nggak mau jadi kelas teri.
Saya ingin mengembangkan ikan yang lain.
Ikan kakap. Jadi dari kelas teri ke kelas kakap.
Nah, karena ikan kakap merah ini itu permintaan di Amerika cukup bagus.
Karena warnanya merah, kemudian dan Indonesia cukup banyak.
dan harganya juga pasti jauh lebih tinggi
Ya, kemudian di fillet, di whole supaya makan di restoran Amerika.
Makanya kita bentuklah, buatlah, didirikan pabrik yang ada di Gresik ini.
Dulu ikan terinya mulai kita di Tuban.
Kemudian beberapa daerah di pantai yang lain.
Kemudian saya masuk di divisi ikan, saya dirikanlah pabrik yang ada di Gresik ini.
Cara mencari marketnya itu bagaimana?
Jadi kalau Jepang ikan teri, Amerika kakap, terus ini apa kira-kira para konsumen itu favoritnya lah kalau mengkonsumsi?
Saya mengembangkan seafood itu berdasarkan market oriented.
Ternyata ikan ini di seluruh dunia nggak ada.
Yang ada itu adalah di perairan yang ada karangnya.
Nah, saya selalu melihat lah.
Kalau saya ada ikan yang dekat dengan Amerika sana dari Ekuador, Meksiko, saya nggak bisa bersaing, Mbak Desi.
Perjalanan ekspor dari Indonesia ke Amerika itu kan 45.
Hari. Padahal
Iya, sangat jauh.
Cold storage-nya mau tidak mau harus.
Sehingga fluktuasi harga kita nggak bisa bersaing.
Makanya saya cari produk-produk atau komoditi yang spesifik.
Nah, yang namanya kakap merah ada di sini.
Maka saya kembangkan terus.
Dan sampai saat ini kakap merah ke Amerika Serikat otomatis kita Indonesia yang paling.
Atau sekarang kompetisi mungkin dari negara?
Ada Cina karena illegal fishing.
Sekarang nggak boleh Indonesia sekarang ini.
Nah, bagaimana untuk memastikan, apalagi sekarang kan kalau ke Amerika, kalau ke Eropa, ada macam-macam lah persyaratannya.
Tidak boleh illegal fishing, harus pengelolaannya yang baik dan lain sebagainya.
Seberapa besar itu menjadi bagian atau komponen dari cost?
Dan itu merupakan cost ya yang harus dianggarkan, harus dimasukkan di biaya.
Dan mau nggak mau, karena kita harus ekspor ke sana, negara tujuan, kita harus mengikuti aturan main yang ada di sana.
Itulah yang harus kita lakukan karena itu merupakan entry barrier dari kompetitor.
Kalau nggak ada syarat itu semua isi gampang masuk, gampang juga untuk tolak.
Yang khusus setiap hari kerjanya mengaudit, kemudian memverifikasi sesuai dengan harapan buyer bagaimana, persyaratan ekspor bagaimana.
Dan kita itu siap dan semua kita lakukan sendiri tanpa ada bantuan tenaga dari pihak luar.
Iya, dan mau tidak mau memang harus standar internasional kalau kita ekspor.
Makanya kita ini sangat strict ya, kita harus pakai baju lengkap dan boots ini supaya menjaga kondisinya steril itu semua.
Mulai tahun 94, sekarang lebih dari 20 tahun kemudian, mulainya dari satu kontainer, sekarang berapa kontainer kalau dihitung-hitung total?
Kita total di grup kami satu tahun kurang lebih 2.500 kontainer per bulan.
Per tahun lah, sorry.
Oke, kita bicara profit marginnya berapa kalau bisa sharing?
Kemudian ada yang bagus, ya average yang penting kita bisa jalan lah dan ada profit lah itu.
Ini tergantung juga kan kepada hasil laut.
Nah, kerjasama dengan nelayan selama ini bagaimana sistemnya? Apakah masih mirip-mirip seperti yang awal atau sekarang sudah ada supplier yang inilah yang memang khusus untuk PT KLM ini?
Nah, sekarang ini yang kita lakukan adalah program kemitraan.
Nah, jadi kita melakukan kerjasama dengan para supplier-supplier yang ada di daerah, bagaimana mereka membina nelayan.
Saya yang punya suppliernya secara jangka panjang, baik dalam aspek kualitas, aspek manajemen, aspek keuangan.
Kita kerjasama yang win-win solution dan kita mau partnership jangka panjang.
Jadi arahan-arahan kita dari perusahaan seperti kita membutuhkan ya ikan tuna, nah caranya.
supplier supplier kita itu menggunakan
Supplier kita itu mengarahkan menangkap tuna dengan cara yang benar, dengan kualitas sesuai dengan harapan pasar.
Kemudian bagaimana cara handlingnya dari laut sampai dengan pabrik.
Bagaimana cara mereka membina nelayan.
Jangan sampai nelayan ini dirugikan, tetapi suppliernya diuntungkan.
Jadi kita semua lakukan dengan secara transparan.
Nah, jadi yang kami lakukan partnership itu.
Jadi kita memberikan semacam ke supplier itu adalah fee base.
Jadi 1 kilo.
Jadi terjamin lah. Iya.
Jadi harga kita tentukan di nelayan itu adalah dari perusahaan.
Nah, supplier itu ada kita kasih keuntungan.
Per kilo kita dapat hasil berapa.
Kalau ada harga persaingan yang tinggi ya kita lakukan juga.
Jadi mereka tidak dirugikan dan seterusnya.
Tapi kalau harga seafood atau ikan ini, khususnya harga pasar dunia, ini fluktuatif atau tidak ya?
Apakah seperti komoditas lainnya, Pak Najik?
Yang kadang-kadang tinggi kalau supply-nya kurang, tapi rendah kalau supply-nya terlalu atau demand-nya kurang.
Karena kita masuk di pasar global, mau nggak mau ya tergantung supply and demand daripada global.
Seperti contohnya udang.
Walaupun di Indonesia tidak musim.
Tetapi di Thailand, di China.
Di akhir musim, mau nggak mau karena pasar kita Amerika, Jepang, Eropa.
Ya kita turun walaupun di sini nggak ada.
Walaupun di Indonesia museum banyak.
Tapi permintaan cukup banyak.
Suplai di dunia ini berkurang karena Thailand, China, kemudian Ekuador nggak ada.
India nggak ada.
Nah, kalau itu yang terjadi, apa strateginya supaya tidak rugi?
Apakah mungkin lebih fokus ke seafood lain atau ikan lain yang harganya kebetulan lebih tinggi?
Nah, karena kita banyak varian produk.
Mau nggak mau ya kita harus banyak memilih alternatif.
Tetap masuk bisnis ini, tapi nah, kekuatan kita sekarang ini tetap jalan.
Tapi kita fokus ke komoditi yang memangnya mempunyai margin yang tinggi.
Jadi kita bisa ya membalance lah itu.
Makanya dilakukan ekspansi dengan macam-macam produk ya.
Supaya nanti kalau ada harga yang naik itu bisa dimanfaatkan ya.
Ini ngomong-ngomong, teri ke Jepang ini masih terus jalan kan?
Sampai sekarang masih tetap.
Dan Jepang masih nomor satu untuk terima.
Pasar terbesar KML ini siapa?
Itu di Amerika Serikat.
Itu dan sisanya adalah ya bisa ke Australia.
Ke Afrika, ke Kanada, dan lain sebagainya.
Wah, bisa dikatakan Seluruh dunia. seluruh dunia.
Tapi domestik juga ada dong.
Kita ini sekarang berada di ruangan pengelolaan udang ya.
Nah, ini kalau udang kita ini salah satu yang terbaik di dunia, Pak Najik.
Kualitasnya, rasanya atau bagaimana?
Cukup bersaing dengan negara-negara lain?
Kualitas udang kita sekarang ini kita itu merupakan nomor 3 suplai udang terbesar di dunia.
Nomor tiga, yang pertama adalah India. India.
Nomor dua kalau nggak Vietnam atau Thailand.
Tahun kemarin, tapi tahun ini Indonesia turun nomor.
Nah, udang ini biasanya digemari oleh siapa?
Negara yang paling banyak mengimpor udang dari Indonesia.
Udang ini adalah komoditi dunia.
Jadi kalau kita beli bahan baku, bagaimana harga yang paling baik itulah market yang kita tuju.
Jadi kita nggak bisa di Jepang murah, kita harus suplai, tetap harus suplai.
Tapi komposisinya berbeda karena bahan bakunya kita kan belinya dengan harga yang sama.
Jadi mau tidak mau harus betul-betul ya mengikuti harga pasar.
Oke, bisa cerita sedikit mengenai proses pengolahan udang di sini.
Ini udang yang dihasilkan oleh mitra-mitra nelayan yang.
Bukan nelayan, petambak.
Oh, jadi ini udang dari tambak.
Udang fana.
Bisa ceritakan sedikit proses apa yang dilalui dan apa yang para karyawannya kerja di sini, Pak Najib?
Nah, ini adalah ruang pertama dari udang yang masuk dari pembelian kita, tambak yang dari susu yang kita bina.
Kemudian masuk, ini adalah tempat pemotongan kepala.
Jadi udang dipotong kepala kemudian dikupas.
Nah, setelah itu melalui proses selanjutnya.
Kemudian ada di sizing, kemudian disortir, kemudian ada dibekukan, sampai di macam breaded, kasih tepung dan lain sebagainya itu.
Jadi betul-betul diproses ya.
Tidak, kita tidak menjual udang yang fresh maksudnya.
Jadi ada produk udang yang ready to eat.
Ready to eat itu tinggal masukkan microwave, langsung tambah saus, langsung masuk itu. Nah.
Ada juga yang hook gitu.
Jadi tinggal kita masuk.
Kemudian microwave dimasak juga langsung itu.
Wow, luar biasa.
Yang bentuk sate juga.
Ini jadi betul-betul ready to eat ya.
Kalau prosesnya ini berapa lama memerlukan waktunya, Pak?
Proses datang pagi, ya nanti malam sudah beku. Pasti sudah siap di pack.
Nah, kalau memangnya besok pagi diekspor ya siap saja.
Tergantung satuannya kontainer, apakah cukup komposisinya.
Dan uniknya udang itu, udang hanya satu macam, tapi ukurannya yang banyak.
Nah, walaupun satu udang sortir.
Karena harganya beda-beda.
Makin besar harganya makin mahal gitu.
Jadi di situ dibutuhkan kejelian kita bagaimana caranya membeli, bagaimana cara memproduksi, bagaimana kita bisa memenuhi pasar yang butuh size-size tertentu.
Size-size yang lain belum tentu mereka bisa menerima.
Kan begitu itu. Nah, kalau sekarang ini harga udang yang paling tinggi di mana kalau kita melihat ini dari market dunia?
Nah, sekarang Karena kan
Tadi katakan kan tergantung pasarnya yang paling bagus di mana.
Nah, tergantung jenis tertentu ya.
Tapi bagaimanapun itu Amerika adalah yang paling tinggi.
Yang cukup stabil, kadang-kadang Jepang.
Hanya saat nanti turun lagi.
Jadi Amerika lah merupakan pasar yang potensial yang harus kita masuki untuk olahan seafood.
Karena di sana ekonominya yang paling besar ya Jepang.
Kemudian secara konsumsi juga cepat.
Secara istilahnya itu.
Orang-orang Amerika sana biasanya ya belanja-belanjanya di pasar modern dalam bentuk consumer pack juga itu.
Sudah ready to eat ya.
Mereka nggak harus repot-repot membersihkan lagi dan lain sebagainya.
Jadi banyak sekali seafood dan produk-produk yang dijual. Paling banyak apa?
Maksudnya paling banyak dari produk itu.
Dalam bentuk value atau volume?
Dalam bentuk volume dan dalam bentuk value.
Nah, kita di sini di KML Food ini itu kita banyak produk ya.
Jadi hampir seimbang ini.
Berapa ton kalau setahunnya?
oh punya banyak sekali
Kemudian ada bisnis kita ikan surimi yang bahan baku bakso.
Oh.
Itu ada itu surimi.
Jadi daging lumat itu yang dibuat makan bakso itu ya kurang lebih.
Ya, 15%.
Itu dijualnya sebagai meatballsnya itu sendiri atau masih dalam
Masuk dulu bahan bakunya, itu ekspor.
Kalau meatballnya kita jual dalam pasar domestik.
Nah, kalau yang paling high value itu kakap, tuna itu pasti tinggi kan ya?
Yang high value adalah yang pertama itu adalah daging rajungan.
Yang kedua itu adalah tuna, kemudian udang.
Kemudian kakap merah ya.
Lobster-lobster itu biasanya tidak produksi sama sekali.
Karena lobster itu banyak yang diekspor dalam bentuk live ya.
Atau itu saya nggak mau resiko.
Spesialis kita adalah di frozen.
Dan kepiting juga bukan yang live, tapi sudah diolah kan.
Jadi lapar ini.
Pak Najik waktu mulai satu kontainer kalau tidak salah bermitra waktu itu dengan 250 nelayan.
Sekarang ada berapa jumlah nelayan dan petani tambak ini yang dijadikan mitra oleh Kelola Minalau?
Nah, sekarang ini kurang lebih 250 ribu nelayan seluruh Indonesia.
Jadi udang, seafood dan teman-teman yang dimakan ini semua dari perairan.
Dari perairan ya.
Paling banyak dari perairan mana, Pak?
Adalah perairan Indonesia Timur.
Kemudian sama pantai utara Jawa.
Nah, tantangan ya yang paling terberat selama ini dalam mengelola sebuah bisnis ini.
Karena ini ekspansinya itu begitu cepat ya, dan saya lihat juga dari segi jumlah.
Ini karyawannya sekarang jumlahnya berapa?
Kurang lebih 18.000.
Dan pabriknya ada di beberapa tempat.
Ada 52 pabrik seluruh Indonesia.
Seluruh Indonesia, cuman di Gresik ini yang dimulai ya.
Karena lahirnya di sini.
Head office kita di sini, kemudian pabrik kita sebagian ada di sini.
sehingga kita juga lebih berhasil
Juga lebih enak tinggal di Jawa Timur karena pusat seafood itu kan Indonesia bagian timur.
Nah, kalau bicara mengenai tantangan, ini kan pasti banyak sekali.
Apalagi sudah masuk pasar global dan ya macam-macam lah kondisinya dan persyaratannya.
Selama ini yang terberat itu bagian apanya, Pak Najib?
Jadi sekarang ini bagaimana kita bisa mensuplai pasar dunia itu dalam kuantiti yang kontinu.
Dengan harga yang tidak fluktuatif ini.
Kita tahu di Indonesia ya kan banyak melakukan penangkapan secara nelayan.
Kadang-kadang ada musim angin, kemudian ada musim hujan, kemudian dan lain sebagainya.
Penangkapan inilah yang tidak stabil.
Pada saat musim ikan jumlahnya langsung banyak.
Kita harus menyimpan.
Pada saat nggak ada, ya kita lakukan proses.
Nah, begitu juga.
Harga itu ya kita nggak boleh fluktuatif.
Karena kita katakan ada kontrak dengan Walmart yang ada di Amerika.
Dan mereka tidak mau tahu, pokoknya setiap bulan harus sekian kontainer gitu.
Dengan kualitas yang sama.
Dan kita satu bulan harus memenuhi berapa secara kontinu.
Kalau enggak kita bisa didenda.
Itu pernah terjadi?
Didenda karena mungkin kebetulan.
Kita tidak bisa mensuplai.
Otomatis dia yang beli dari yang lain.
Selisih biayanya itulah yang dikasih, yang dimintakan.
Jadi biasanya teken kontraknya itu untuk berapa tahun ke depan?
atau berapa caranya
Tergantung, ada yang 3 bulan.
Ada yang setengah tahun.
Ada yang per kontainer.
Tergantung negosiasi kita.
Kalau Walmart ya maunya itu ya kalau bisa 3 bulan.
Udah sekian kontainer.
Padahal bahan baku belum pernah.
Bagaimana kita bisa melakukan ya supply continue ke sana.
Dengan jaminan bahan baku yang stabil ini.
Kuncinya itu apa?
Berarti kan harus ada proses penyimpanan yang kalau misalnya pas lagi panen itu ya mau tidak mau di stok ya.
Jadi kuncinya bagaimana industri pertanian ini itu tidak harus sama dengan industri seperti semen, pupuk.
Jadi setiap hari harus produksi.
Kita harus punya penyimpanan dalam bentuk bahan baku.
Kalau musim bahan baku kita bisa ambil semua.
Kita juga harus punya target ya, kontrak pasar yang jelas juga.
Dan yang ketiga, permodalan ini juga harus berlipat-lipat.
Saya itu dikira orang ini.
Orang itu banyak menilai saya.
Orang beli ikan itu selalu cash.
Ekspor itu saya baru dibayar 2 sampai 3 bulan lagi.
Kalau kamu hitung, bisnis kamu itu marginnya itu adalah.
Kenapa harus modalnya besar?
Di situlah saya diam saja. Oh.
Saya tertawa saja itu.
Tapi alhamdulillah ya, bisnis yang saya kembangkan ini ya, walaupun orang lain melihat bahwa bisnis perikanan nggak menarik.
Bahwa saya lebih senang orang lain nggak melihat perikanan.
Saya sendiri yang mengerjakan.
Jadi kan ada elemen trust juga ya.
Kepercayaan setelah melihat dan ternyata konsisten.
Hasilnya bagus dan pasti mereka juga membayar kan ya.
Dan buktinya ya walaupun orang lain bilang bisnis perikanan nggak menarik.
Usaha kita juga berkembang.
Terus. Iya, luar biasa kalau gitu. Ada 52.

Sekarang lagi expand expand terus banyak itu sebetulnya.
Tapi waktu mulai awal-awal itu kan berarti kan harus ada modal yang dikeluarkan yang ya istilahnya investasi awalnya itu sendiri bagaimana, Pak Najik?
Seberapa mudah atau sulit untuk mendapatkan pinjaman?
Apalagi masih belum jelas arah bisnis.
Saya dalam tahun 94 itu mengembangkan usaha ini saya nggak punya modal.
Nggak punya modal sama sekali.
Nggak punya modal. Tapi ide.
Ya, saya hanya beli tanah.
Ini 15 juta tahun 94 ya dolarnya kan masih 2000.
Iya, dapat tanah.
Habis itu saya kenal sama orang Jepang.
Kamu kan butuh ikan teri.
Saya akan usahakan terus.
Berapa nasi kamu butuh? 50.
US pada saat itu.
Hanya untuk membangun pabrik.
Setelah itu, untuk beli bahan baku bagaimana caranya?
Ya kita cari jalan lain.
Jadi pikiran saya bagaimana kalau saya punya niat, saya harus serius.
Insya Allah akan bisa terpenuhi.
Nah, bagaimana caranya?
Kalau terlalu banyak analisa mungkin enggak.
Iya, agak jalan.
Dan kenapa saya masuk di ikan teri?
Tapi karena ada permintaan.
Apalagi ikan teri ya.
Siapa sih?
Orang bisnis maunya udang, tuna, yang lain.
Kan barramundi.
Jadi saya selalu melihat hal yang sepele-sepele nggak dikerjain orang yang kita kerjain.
Iya, ternyata kelas teri sekarang sudah kelasnya kelas dunia.
Kelas kakap yang menggurita.
Karena saya juga produksi gurita juga.
Juga.
Kita banyak ya guritanya.
Ya ada lah itu.
Tapi dalam yang bentuk besar atau baby octopus?
sekarang kenapa apalagi jepang suka
Kemudian produk kita ada yang di slice, ada yang carbroil, ada yang dibuat flower.
Dan lain sebagainya, banyak macamnya.
Tapi ini nggak mungkin masuk ke bisnis perikanan, nah itu tanpa ada background yang memang punya talent atau punya inilah kemampuan untuk menjadi seorang pengusaha khusus.
Bagaimana cerita sedikit mengenai background Anda?
Nah, background saya, bapak saya dulu kebetulan pedagang ikan juga.
Oh iya, ini jadi udah di.
Ya, sejak kecil saya dikenalkan ikan.
Tetapi usia bapak saya pada
Saat saya masuk SMA itu bangkrut.
Jadi belajar dari kegagalan.
Dari situlah kegagalan. Masa sih?
Nah, kebetulan di sini ya darah saya mungkin ada keturunan ikan lah.
Dan saya melihat pada saat itu Indonesia kan potensi akan seafood.
Tapi pada saat itu banyak dikelola secara perusahaan keluarga.
Sehingga saya berpikir ini adalah kesempatan bagus kalau saya kelola dengan profesional.
Mungkin disentuh dengan teknologi.
Bagaimana teknologi tradisional.
Dikombinasi dengan teknologi modern.
Dengan menerapkan peraturan standar internasional.
Biasanya kalau lulusan IPB kita banyak reporter, wartawan lulusan IPB.
Tapi dia betul-betul menerapkan ilmunya ya.
Dan yang tidak kalah penting lagi.
Apalagi ini kan biasanya tadi bukan disebut semen.
Yang kalau mau dionggokkan begitu saja kan tidak apa-apa.
Ini kan kalau tidak laku atau listriknya mati kan pasti langsung rusak.
Ini bagaimana menyiasatinya?
Karena cold storage itu saya lihat salah satu komponen yang paling penting ya.
Di sinilah, jadi bisnis ini komoditinya sudah mudah rusak.
Kemudian tidak tahan lama, harus cepat diproses.
Prosesnya aja harus pakai teknologi pembekuan beku.
Menyimpannya juga harus beku.
Ekspornya bawahnya juga harus beku.
Kalau jual domestik kita juga boleh. Nah,
Inilah kita harus belajar.
Jadi barang-barang yang risiko tinggi.
Kalau kita nggak siap untuk melakukan handling atau bisnis ini.
Ya mungkin nggak siap.
Katakan asalnya mentalnya pedagang.
Hanya jual aja.
Ini nggak akan bisa dengan konsep industri ini.
Nah, saya berharap ya Indonesia itu nanti.
Seperti cold chain, rantai dinginnya.
Kemudian pembinaan ke nelayan atau pertanian.
Ini harus ditingkatkan.
Kenapa Thailand sukses?
Kemudian Vietnam sukses.
Bagaimana perhatian-perhatian ke sumber bahan baku yang berbasis pertanian dan perikanan atau peternakan ini.
Ditangani dengan cara-cara yang benar.
Mulai dari bahan bakunya sampai pasarnya.
Sehingga rantai dinginnya ini yang harus kita perhatikan betul.
Karena bila dalam proses itu ada sesuatu yang tidak betul.
Itu pasti merusak ya.
Tidak ada yang mau membeli misalnya ketika dibuka.
Wah, udangnya busuk atau tidak bagus ya.
Jadi di pabrik di sini, di daerah sini itu ada semuanya.
Dari cold storage-nya, dari untuk packingnya itu semua ada.
Semua lengkap.
Mulai dari bahan baku sampai siap diekspor.
Pak Naji, kita boleh lihat kalau begitu proses packagingnya dan lain sebagainya.
Untuk mendapat gambaran yang lebih lengkap ya.
Karena ini jarang-jarang.
Cara mengolahnya, membuatnya itu sesuatu yang saya rasa perlu kita tahu dan kita juga perlu apresiasi.
Karena ini semua adalah ya produk domestik yang luar biasa.
Silakan Pak Rajik, saya ikut Anda. Oke. Yuk. Ya, kita lanjut.
Nah, ini juga minimarket ini salah satu yang ditawarkan bagi para konsumen yang ingin menikmati ya seafood Indonesia.
Mengapa demikian? Ini memang merupakan suatu strategi yang dari awal sudah diimplementasi.
Tetapi kita melihat ekonomi masyarakat Indonesia mulai meningkat, daya belinya mulai meningkat.
Kami berpikir bahwa seafood kalau diolah dengan mengikuti standar yang dijual di luar negeri, mungkin pasar Indonesia cukup bagus.
Pengalaman itu ya ternyata kita coba 5 tahun yang lalu, ternyata tren penjualan pada produk olahan seafood yang dijual seperti di luar negeri.
Kalau kita tidak di Amerika seperti yang dilakukan di Cina, Singapura, Thailand, Jepang, itu ternyata antusias sekali. Nah,
Sehingga kami berniat bagaimana penjualan domestik olahan seafood nanti di domestik itu mulai kita genjot.
Semakin lama semakin meningkat.
Nah, alasannya untuk ekspor tentu saja karena di situ kan revenue-nya kan dari
Nah, ini Pak Najik, dengan kualitas yang untuk ekspor dan domestik itu pasti ada perbedaan dan juga harga ya.
Ini cukup menguntungkan pasar domestik sebenarnya.
Pasar domestik ya, karena persaingan untuk seafood itu, orang Indonesia kan, wah, seafood dia berani bayar lebih.
Nah, makanya itu dengan adanya seafood, mereka kita tawarkan harga, ternyata acceptable juga.
Nah, dan kalau kita bandingkan antara harga ekspor dengan harga domestik,
Oh, hampir sama.
Tapi dari segi kualitas bagaimana?
Apakah ada perbedaan?
Dengan kualitas yang sama, harganya sama.
Karena masyarakat Indonesia itu tidak begitu ke kualitas yang tinggi.
Dengan kita kualitas yang agak nomor 2 atau nomor 3, harga kita turunkan, akhirnya ya permintaan makin hari makin cukup.
Makin hari makin cukup besar ya.
Nah, selama ini kan mulai dari tahun 94, sekarang 20 tahun kemudian, bagaimana Anda melihat bentuk-bentuk kebijakan yang dikeluarkan oleh pemerintah?

Mendukung, memfasilitasi, atau justru membuat pusing Pak Najik dengan berbagai macam regulasinya?
Ada yang menguntungkan, ada yang memusingkan juga itu.
Nah, yang menguntungkan beberapa menteri dengan Bu Susi yang paling berani bagaimana memberantas illegal fishing.
Tidak ada kompromi, itu sangat bagus sekali.
Sehingga ikan kita tidak dicuri oleh negara-negara yang lain seperti Thailand, Vietnam.
Cina, Taiwan, itu ikan Indonesia yang diekspor.
Nah, sekarang ini mereka di stop, nah, cukup bagus.
Dan itu terasa dari hasil panen ikan yang jauh.
Terasa. Nah, tinggal peluang ini Indonesia bisa nggak memanfaatkan?
Nah, saya melihat sekarang ini pemerintah terlalu banyak membuat regulasi-regulasi.
Kalau ide saya sebagai seorang pengusaha perikanan, sebaiknya illegal fishing oke, cut.
Tapi bagaimana potensi yang ada ini digarap.
Sambil kita atur, kita benahi regulasi-regulasi yang ada.
Nah, jangan sampai ini nggak boleh, ini nggak boleh, ini.
Itu banyak. Nah, saya harapkan pemerintah mengerti ke sana.
Bagaimana potensi yang ada digarap sambil kita pembenahan.
Nah, seperti masalah cantrang, kemudian masalah apa istilahnya penangkapan dan penangkapan yang lain-lain.
Sebaiknya itu ya sambil jalan dibenahi supaya potensi yang ada ini kita bisa merebut market dulu pasar.
Dari situlah kita akan bisa menguasai.
Sekarang ini kita nggak bisa.
Pasar mengharapkan kita, tapi penangkapan hasil produksi kita ya itu-itu saja.
Tapi bagaimana dengan misalnya nelayan?
Karena kan ini juga sangat menyangkut kehidupan, ini mata pencarian nelayan.
Apa kira-kira yang perlu lagi dilakukan supaya win-win solution lah, tidak merasa bahwa kita dirugikan.
Sementara eksportir atau pengusahanya diuntungkan dan lain sebagainya.
Bagaimana menurut Anda, Pak Najib?
Menurut saya bagaimana pemberdayaan nelayan ini itu dipermudah, difasilitasi.
Tetapi harus diatur, jangan sampai menangkap ikan itu ngawur, nah, merusak lingkungan.
Di sinilah letak kita sekarang ini ya.
Kita menciptakan nelayan baru aja susahnya minta ampun.
Anak-anak muda sekarang jadi nelayan nggak ada yang mau.
Orang jadi nelayan ini harus difasilitasi juga.
Nah, dia mau jadi nelayan.
Saya nggak bayangkan nanti kalau Indonesia itu tidak mendorong orang jadi nelayan, siapa yang nangkap?
Nah, dari situlah pemikiran kami bagaimana orang-orang yang jadi nelayan didorong, difasilitasi.
Tetapi diarahkan, dibina, jangan sampai merusak alam ini sehingga perikanan kita menjadi sustain.
Nah, ini kembali ke mimpi kita untuk jadi poros maritim itu.
Apa kira-kira kontribusi dan apakah arah yang selama ini diterapkan lah melalui nawacitanya Presiden Joko itu sudah
Apakah sudah benar atau sebenarnya antara ide dan implementasi itu masih terlalu jauh gapnya?
Apalagi dengan iklim bisnis ekonomi kita saat ini ya terus terang masih banyak ya kurangnya ya.
Nah, kebijakan yang dilakukan pemerintah sekarang ini untuk perikanan selalu orientasi kelestarian alam.
Tetapi kesejahteraan nelayan itu dinomor sekiankan.
Nah, sebenarnya kan harus seimbang ini.
Nelayan juga sejahtera, alamnya juga menjadi itu.
Jadi saya berharap dengan Sustainability. Ada sustainability. Nah, saya berharap dengan pemerintahan Pak Jokowi ini nawacitanya kesejahteraan harus ditingkatkan.
Tanpa melupakan sustainability daripada perikanan ini.
Nah, proses kemitraan yang selama ini dilakukan karena ya tanpa nelayan kan tentu tidak, ini sangat tergantung lah bisnis ini.
Industri ini terhadap para nelayannya ya, penangkap ikannya atau penambak ya.
Nah, selama ini apa kira-kira dampak yang paling terasa?
Apakah kesejahteraan itu sudah betul-betul terasa ya oleh nelayan yang bermitra dengan perusahaan?
dan bermitra dengan perusahaan anda
Sekarang ini belum terasa.
Nelayan sejak dulu sampai sekarang skala usahanya ya itu-itu saja.
Pemerintah itu hanya memberikan bantuan kapal itu yang kapal kecil, kapal kecil.
Padahal di negara industri yang maju, bagaimana skala usaha kapal besar.
Dilengkapi dengan fasilitas pendingin, pembekuan.
Pemerintah harus mengarah sana.
Jadi skala industri, jadi industri penangkapan.
Beberapa nelayan dikumpulkan jadi satu, inilah ada kapal.
Mungkin 30 GT atau 50 GT melaut ke sana.
Daerah jangkauannya lebih luas lagi dengan dia menangkap.
Menangkap nanti dibekukan.
Kemudian ada 10 hari, satu minggu mendap lagi ke sana.
Seperti yang dilakukan oleh nelayan Thailand.
Dengan cara yang begitu, mungkin.
Wisata nelayan akan meningkat.
Nah, ini untuk sustainabilitas dari sebuah perusahaan yang sangat mengandalkan.
Itu juga jadi salah satu tantangan.
Nah, saya berharap bagaimana dengan potensi alam Indonesia ini, ikan.
Nilai ekonomis yang punya nilai ekonomis dan sesuai dengan kebutuhan pasar.
Itu kita bisa mengambil dengan cara yang benar.
Pada waktu saat yang benar juga.
Jangan sampai pada saat ikan bertelur diambil dan sebagainya.
Kemudian cara nangkapnya juga diatur betul.
Nggak boleh dengan mata jaring yang terlalu itu semua ikan diambil.
Nah, ini berarti harus ada edukasi kan terhadap para nelayan.
Ini apakah diberikan oleh Anda dan ya pengelola ya KML itu bahwa ini harus loh.
Karena ini untuk ekspor berarti spesifikasi ya mau tidak mau sesuai.
Ikan ditangkap dengan cara yang betul di tempat di perairan.

Dan lain sebagainya. Ini dilakukan.
Yang dilakukan perusahaan KML Food ini, semua ekspor kita menggunakan traceability dan sustainability.
Kalau tidak ada report masalah sustainability, kita nggak bisa ekspor ke Amerika, ke Eropa, atau negara yang lain.
Jadi bagaimana menangkap ikan traceability?
Ikan itu ditangkap kapan?
Oleh kapal di mana, kemudian nama kapalnya apa, kemudian bawanya ke sini gimana.
Terus melalui pabrik yang mana, dan ya kayak begitu. Semua.
Nah, saya ingat tadi Pak Najib mengatakan awal-awalnya ya nelayannya harus dibantu dengan perahu dan juga cold box.
Atau ini sekarang masih begitu? Apakah mereka ya sudah bisa lah membiayai itu semua sendiri?
Karena sudah cukup lama bermitra dengan
Dia sekarang sudah sadar bahwa kalau dulu ikan ini aja ada yang beli.
Nggak usah segar pun juga nggak apa-apa.
Tapi sekarang.
Dan edukasi.
Kalau ikan nggak fresh ya nggak ada yang beli.
Harganya akan turun.
Pak Najik, saya juga lihat tadi di tempat pengolahan kepiting.
Ternyata impor juga ya dari kepiting Alaska ya.
Kepiting Alaska luar biasa enak dan mahal itu.
Apa ini pemikiran di balik itu?
Nah, Karena beda sekali kan kepiting Alaska dengan kepiting Indonesia. Karena dosis
Orang Jepang dulu sebelum mengolah di kami, itu mengolah di Cina.
Oke, Anda bisa ngolah di sini.
Biaya dan lain sebagainya sama dengan yang di Cina.
Dengan meyakinkan itu akhirnya dia yakin.
Dan tenaga Indonesia jauh lebih terampil dibandingkan dengan mereka.
Kadang-kadang kita perlu juga untuk ngolah di sana.
Dan yang kebijakan pemerintah, kita boleh mengolah ikan.
Asal ikan yang ada tidak ada di Indonesia.
Nah, kayak king crab ya kita impor, kita olah untuk pasar Jepang.
Dan ini bisa merupakan transfer pengetahuan, transfer keterampilan bagi karyawan kita.
Dan ini juga merupakan added value kan?
Ini masalah added value ini penting ya.
Karena di sini kan banyak sekali yang memang sudah siap dimasak lah.
Ini merupakan strategi juga dari Pak Najib.
Memberikan sesuatu yang added value atau bernilai tambah.
Strategi kita ya dalam industri perikanan ini yang harus kita lakukan adalah menjaga supply chain.
Jadi dari nelayan kita harus lebih dekatkan lagi.
Dengan pasar kita harus lebih dekat lagi.
Jadi direct to resource, direct to market ini kita harus lakukan.
Kalau kita lakukan dengan middleman, nah nanti kita cost-nya juga lebih mahal.
kehilangan kontrol juga ya
Kepastian juga itu. Nah, itu yang pertama.
Yang kedua adalah value chain.
Nilai tambahnya kita harus amankan juga.
Bagaimana kita beli, dalam contoh, udang itu 1 kilo, satuannya kilogram.
Bagaimana kita jual menjadi bijian. Nah, hal gini kan.
Iya. Dan itu jadi cost-nya juga bisa lebih ini ya, lebih menarik.
Dari segi operasional ya, cost yang terbesar itu ke mana perginya?
Kalau seafood karena nilainya mahal, sebagian besar adalah di bahan baku.
Kemudian yang kedua itu adalah di tenaga kerja.
Karena semua banyak dilakukan Dengan manual. dengan manual.
Ke depannya bagaimana supaya sustainable dan juga bisa terus menambah lapangan kerja.
Dan juga lebih banyak lagi produk-produk kelautan kita yang bisa diekspor dan dinikmati di seluruh dunia.
Nah, sekarang ini yang kita kembangkan, bagaimana kita mengembangkan produk-produk ya, yang sudah ada ini menjadi produk yang nilai tambah.
Nah, seperti kita kembangkan adalah produk takoyaki, salah satu contoh.
Kita kan ada guritanya, bagaimana membuat takoyaki tapi kita jual di supermarket dalam bentuk frozen.
Sehingga ibu rumah tangga tinggal goreng, tinggal masuk.
Dan semua orang bisa menikmati ya takoyaki.
Kemudian ada lagi ya olahan-olahan ikan.
Kalau bisa sama bumbunya, sehingga ibu rumah tangga masuk microwave.
Jadi tidak beli ikan, kemudian basah diolah dan lain sebagainya.
Mungkin ya ready to eat, tinggal masuk microwave.
Mungkin ada apa istilahnya pepes ikan dan.
Sebagainya kan itu. Luar biasa, jadi banyak sekali produk-produknya.
Terakhir mungkin kalau bisa diperbaiki, apa regulasi khusus?
Yang berkaitan dengan ekspor yang masih perlu diubah lah.
Sehingga tidak menyulitkan ya pebisnis atau pengusaha untuk melakukan bisnisnya.
Nah, untuk ekspor ya saya berharap ya pemerintah itu ya bisa membantu apa sih yang diperlukan oleh eksportir.
Mungkin karena bisnis seafood adalah bisnis yang besar.
Bagaimana pihak perbankan itu ya memberikan modal kerja itu bukan berdasarkan agunan.
Kita mengajukan pembiayaan kan misalkan berapa sih agunan?
Kalau omset kita katakan satu bulan katakan 200 miliar.
Masa dibutuhkan modal agunan?
Padahal pabrik kita yang sebenarnya nggak sejenak.
Kita harus melakukan seperti yang dilakukan oleh China, oleh Thailand, oleh India.
Jadi prospek bisnisnya itu yang harus kita biayai.
Nah, barang yang mau diekspor itu sudah merupakan jaminan oleh bank.
Atau apa istilahnya semacam kita ekspor di sana.
Jadi tidak usah jaminan, tidak usah berupa aset.
Karena memberatkan juga kan.
Bahkan jadi menakutkan lah bagi.
Yang kedua, regulasi-regulasi yang dilakukan.
itu tidak usah
Yang dibutuhkan oleh perusahaan, pemerintah harus support betul.
Nah, kalau perlu melakukan G2G.
Karena ada kita sama-sama ekspor tuna ke Amerika.
7 atau 10%. Jadi harus ada diplomasi.
Nah, pemerintah kita harus mengkaji ke sana.
Mana sih import-import tax yang memberatkan negara Indonesia ke negara tujuan.
Kita bandingkan dengan negara yang lain.
Negara lain bisa kenapa?
Nah, itulah yang kita harapkan.
Kalau kita negosiasi ke pemerintah tidak mungkin.
Saya bilang ke bayi saya, kenapa saya kena banyak?
Pemerintahan kamu dong yang harus melobi pemerintahan saya.
Biasanya kalau dubes-dubes asing yang ada di Jakarta, mereka sering sekali melobi untuk perusahaan-perusahaan mereka.
Ini harusnya juga PR yang harus dilakukan oleh para diplomat kita ya.
Terima kasih banyak Pak Najik.
Kita sudah banyak sekali belajar mengenai.
Bagaimana menjalankan sebuah bisnis industri yang sangat baik.
Dan ini sebenarnya sangat prospektif ya kalau dikelola dengan profesional.
Dan sangat menjanjikan ya.
Tapi yang lebih penting lagi ini menciptakan jumlah tenaga kerja yang luar biasa.
Dan memperdayakan nelayan kita dan petani tambak kita.
Sekali lagi sukses Pak Najik.
Terima kasih, Bu Desi.
Insight kali ini. Ini salah satu contoh baik.
Ya, bila Indonesia memang betul-betul ingin menjadi negara yang merupakan poros maritim.
Tentu saja dimulai dengan bagaimana memanfaatkan seluruh potensi dari kekayaan maritim yang kita miliki.
Apalagi yang berada di dalam laut dalam bentuk ikan, seafood, dan lain sebagainya.
Karena ini tentu saja bisa menambah ya revenue, pemasukan.
Bagi Indonesia dan juga meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Dan tentu saja menciptakan lapangan kerja yang kita sangat butuhkan.
Saya Desi Anwar, terima kasih sekali lagi atas perhatian Anda.
Jangan lupa saksikan Insight besok. Bye-bye.